Baliho Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto yang bersanding dengan Wali Kota Solo,
Gibran Rakabuming Raka mendadak viral dan menjadi perbincangan.
Dalam baliho yang ditempatkan di sejumlah sudut di kota Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur ini,
Prabowo dan juga Gibran dipasangkan menjadi capres dan cawapres pada Pilpres 2024 mendatang.
Menanggapi hal ini, Ketua Dewan Pimpinan Cabang Partai Gerindra Kabupaten Manggarai Barat,
Yosef Suhardi menyatakan tidak mengetahui ihwal kehadiran baliho tersebut.
Namun, DPC Gerindra Manggarai Barat tidak mempermasalahkan keberadaan baliho tersebut.
Adapun menurut warga, sejumlah baliho ini mulai dipasang pada Sabtu dini hari lalu oleh orang yang tidak dikenal.
Sekali, baik relawan Gerindra, relawan Prabowo maupun pengurus, sama sekali tidak tahu. Kita juga kaget dengan terpampangnya baliho itu.
Tapi saya pikir tidak masalah lah menurut saya.
Baru 2 hari yang lalu, 3 hari yang lalu, sekitar malam Minggu, tengah malam.
Kisaran jam-jam 12 pemasangannya.
Jadi memang sebelumnya belum ada.
Sebelumnya belum ada.
Kalau untuk dilihat dari skala di Labuan Bajo ya bagus-bagus saja, fine-fine saja.
Jadi kalau tidak dari peraturan saya kurang tahu.